Kita langsung konfirmasi ya pada budayawan Ridwan Saidi yang sudah tersambung dengan kami melalui sambungan telepon.
Pak Ridwan, selamat malam.
Malam, selamat malam.
Pak Ridwan, boleh dikonfirmasi terlebih dahulu, apa betul Anda mempertanyakan keberadaan Sriwijaya atau Kerajaan Sriwijaya?
Apa alasan terkuatnya?
Yang terkuat alasan saya yang mengatakan Kerajaan Sriwijaya itu eksis.
Berdasarkan prasasti Kedukan Bukit.
Prasasti Kedukan Bukit itu ditemukan oleh orang Perancis yang bernama Kodes, mungkin saya salah membaca, atau Kode.
Dia itu mentarjamah seolah-olah prasasti itu di dalam bahasa Sanskerta.
Padahal itu bahasa Armenia, jadi sangat jauh.
Prasasti Kedukan Bukit bukan bukti untuk keberadaan kerajaan Sriwijaya.
Tapi itu adalah bukti adanya komunitas spiritual kaum Saba, Sabo Kingking itu situsnya di Palembang.
Jadi orang-orang di Palembang sudah bertauhid Moses monotheism yang dibawa oleh Queen of Sheba pada abad kedua.
Yang kemudian juga datang orang-orang Arya, bukan Mongolia.
Di sini diartikan kalau Arya Mongolia.
Arya itu adalah.
Antara lain juga meliputi bangsa-bangsa Kaukasia.
Oleh karena itu prasasti, empat prasasti yang diandalkan sebagai bukti keberadaan Sriwijaya itu prasasti tentang komunitas religius di Palembang.
Oke, jadi prasasti Kedukan Bukit yang pertama kali didirikan di pinggiran Sungai Musi ini bukan bukti begitu ya, Pak Ridwan?
Bukan, karena dia salah tarjamah itu bapak kita dari Kodes, yang namanya Kodes itu dia salah.
Kemudian Pak Ridwan, ada juga nih, selain itu ya, ada prasasti Kota Kapur yang menyebutkan ada tulisan Kedatuan Sriwijaya atau Kerajaan Sriwijaya.
Kemudian Candi Muara Takus.
Nah, boleh dibagikan kepada kita. Itulah kedunguannya
Itu adalah bahasa Armenia, kedatuan itu artinya selubung.
Sriwijaya adalah sang ruang, the space.
Jadi itu prasasti Kedukan Bukit dan tiga prasasti lain.
Itu adalah prasasti teologis.
Teologis bahwa orang itu menjadi bukti bahwa orang-orang di Palembang dan sekitarnya telah bertauhid, telah mengenal Tuhan Yang Maha Esa.
Kemudian apa hubungannya dengan bajak laut yang Pak Ridwan sebut di kanal YouTube?
Bajak laut itu bukan di Palembang tapi di Koromandel.
Si bajak laut juga dikenal sebagai Sriwijaya.
pak rituan sudah
Itu jangan dikait-kaitan, nggak ada hubungan, itu dua hal yang terpisah.
Oke, jadi nggak ada hubungannya ya dengan bajak laut begitu?
Kedatuan Sriwijaya.
nggak ada dong mbak
Itu laporan I Ching, dia meneliti di mana lokasi Sriwijaya atas perintah Kaisar.
Karena atas perintah Kaisar Tiongkok, karena banyak kapal-kapal dagang Tiongkok dibikin tenggelam.
King memang apa itu berkelana.
25 tahun termasuk ke daerah Sumatera, dan terakhir di Kedah dia diberitahu bahwa Sriwijaya bajak laut yang diketahui orang Kedah itu markasnya adalah di Koromandel.
Izin datang ke Koromandel dan ketemu sama bajak laut.
Oke, oke, tapi begini Pak Ridwan, kan kita belajar sejarah mengenai Kerajaan Sriwijaya ini sudah sejak lama begitu.
Bahkan dari saya SD sudah belajar soal ini.
Kenapa baru saat ini Pak Ridwan membuka hal ini?
Memberitahunya kepada publik mengenai hal ini bahwa Kerajaan Sriwijaya adalah fiktif?
Menelitinya tuh 30.
Terutama saya harus menguasai bahasa-bahasa kuno.
Itu nggak gampang karena nggak ada kursusnya.
Kalau bahasa Inggris gampang.
Anda bisa kursus bahasa Inggris yang kalau istirahat dikasih bubur kacang hijau.
Kalau bahasa Armenia, bahasa Hindi Khmer mau kursus di mana?
Itu gak gampang belajarnya.
Sulit ya, butuh waktu yang lama bahkan 30.
Tahun. Wah, banyak.
Karena saya belajar sendiri, kagak pakai les.
Tapi Pak Ridwan tahu informasinya bahwa Pak Ridwan akan dipolisikan?
Ya, saya terserah aja lah.
Mau diapain? Apa namanya, Galileo Galilei juga karena mengatakan bumi itu bulat, lehernya hilang.
Jadi siap ya Pak Ridwan jika nantinya dipolisikan dengan pernyataannya?
Nggak usah diancam-ancam lah saya.
Ngalamin yang lebih hebat dari ini.
Nggak usah diancam-ancam.
Karena di dalam dunia ilmu pengetahuan dikenal Galileo karena mengatakan bumi bulat, lehernya hilang.
Paling tidak bisa belajar ya, bisa diskusi dengan pembahasan ini.
Mbak Ridwan Saidi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Sama siapa? Saya
Dulu orangnya saya takar.
Dulu orangnya kalau bangsa yang begitu-begituan lah saya udah kenyang ngadepinnya.
Kita bisa meluruskan ini dengan penelpon selanjutnya.
Pak Ridwan, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.